Presiden Joko Widodo memang kerap pergi ke tempat umum tanpa pengawalan ketat.
Dan salah satunya adalah saat Jokowi dan juga putra sulungnya.
Kaesang Pangarep tertangkap kamera tengah berbelanja alat elektronik di Harco Mangga 2, Jakarta Pusat.
Bahkan saat memilih barang, presiden asal Solo, Jawa Tengah ini
Tak mendapat pengawalan ketat dari pasukan pengamanan presiden ataupun Paspampres.
Seorang netizen bernama Tian Andri di laman Facebooknya mengunggah foto Jokowi.
Mengenakan baju khasnya kemeja putih ditemani putra bungsunya Kaesang Pangarep yang berkaus hitam.
Jokowi terlihat sedang memilih loudspeaker dengan ditemani anaknya Minggu kemarin pukul 12 siang.
Dalam foto tersebut, pegawai toko tampak melayani sang presiden dengan baik.
Mereka menunjukkan kepada Jokowi dan Kaesang barang elektronik yang diperlukan oleh keduanya.
Beberapa anggota Paspampres yang mengenakan batik tidak terlalu ketat mengawal Jokowi.
Paspampres melihat dari jauh saat Jokowi melihat-lihat barang elektronik.
Dan keberadaan Jokowi dan juga Kaesang di Mangga Dua ini dibenarkan Kepala Biro Pers dan Media Istana Kepresidenan.